Udah deh, kagak usah jalan sama dia. Masa babe sendiri dikatain setan? Be, ya Allah Be, bukan gitu maksudnya soalnya sama.
Maksudnya mereka itu. Eh, udah lah, kita pergi ya. Pain aja. Oh. Astagfirullahaladzim. Aduh, Bon. Susah banget ya ngembaliin ingatannya.
Si Soleh. Padahal nih ya, segala macam cara udah kita lakuin. Tapi kagak balik-balik juga tuh inget.
Itu pada kompak ya mau ke pasar. Kagak bisa. Kalau gitu gue juga harus ikut ke pasar. Gue
Bukan apa-apa, gua takut nanti anak gua begaul sama lo, jadi kagak benar.
Ya udah Be, ya udah. Kalau gitu Babe ikut ke pasar ya. Enak Be dilihat sama warga.
Jangan deket-deket. Kenapa kata orang? Disangkanya gue udah merestui lu lagi.
Astagfirullahaladzim, Babe. Udah dong, Be. Gak enak kalau sampai kedengeran orang.
Pokoknya lu di belakang, jangan deket-deket.
Sama gua. Leh, maafin Babe ya, Leh. Kenapa sih lu pakai minta maaf sama dia? Hah? Lepas eh. Ya.

Lo kalau lo berdua jauh-jauh sono.
Babe, nggak boleh gitu kan ya. Iya, Babe tahu. Pasti lu mau ngomong.
Zamannya lagi lu main sama Dede Pade tuh. Astagfirullahaladzim, Pak Haji Mabruk gitu amat sih.
Sama Adu sama Soleh. Emang banyak banget ya kekurangan Adu sama Soleh sampai nggak boleh.
Main sama Nabila. Ah, banyak bejibun. Ayo lah, kita pulang ke sana ya. Belanja dulu. Alah, panas di sini.
Udah nggak usah dipikirin. Tumben-tumbenan nih mancungnya Adul sampai masuk ke pasar.
Ada acara apaan? Ini tuh disuruh sama Umi belanja. Oh, belanja. Ya udah, kalau gitu gimana kalau mancungku
Belanjanya Adul temenin. Soalnya kerjaan Adul juga udah kelar. Gimana? Ya udah yuk. Yaudah, pertama mau nyari apa?
Telur. Oh, telur sini sama Adul. Nah, kalau telur di sini nih, Bang Peter nih yang paling murah. Bang Pit. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Bang, Teman saya ini cari telur, tolong kasih harga yang spesial ya. Ya. Boleh, boleh.
Mau berapa nih? Mau beli telur 3 biji. 3 biji? Boleh. Leh, serius 3 biji? Bukannya 3 kilo apa?
Tiga peti? Adul, daripada berlebihan, lebih baik pas. Oh, iya. Bang, telurnya satu peti ya. Widih, satu.
Buat apaan nih, Bu? Buat persiapan. Oh, Bu, kalau kelamaan kan bisa rusak. Sayang aja kalau
Dibuang, namanya mubazir. Bener, Bu, ntar kalau kelamaan mending kalau netes.

Terserah gue dong, mau beli satu peti, mau beli sekilo.
Astagfirullah, Ibu, Adul kan cuma nasihatin.
Adul benar, Bu. Allah nggak suka berlebihan.
Emang ibu mau berdosa?
Bu, kalau orang berdosa itu tempatnya di neraka loh, Bu.
Eh, lu nyumpahin gua masuk neraka ya?
Udah bang, saya nggak jadi beli tempat lain aja.
Gimana sih, Bu? Kok nggak jadi?
Ini gara-gara kalian berdua nih. Pembeli gua jadi kabur.
Bang, kita kan juga pembeli.
Ah, beli cuma 3 biji, gagal satu peti.
Ini masa pegang lu, masa gua mulia megang.
Hah? Ngapain lu berdua ada di sini?
Ngikutin gua sama Nabila ya.
Babe gak boleh gitu, Be.
Pak Haji, pasar kan nggak gede-gede banget, Pak Haji.
Pasti kita pasti papasan, pasti ketemu.
Udah dul, kita kan cuma mau belanja.
Maaf Pak Haji, kalau Adul punya kata-kata salah.
Bang, tomatnya 2 biji, kentang 2 biji, sama cabai setengah ons. Ya.
Ya Pak, bentar ya Pak.
Kasih yang seger.
Mau yang mana? Ini apa ini?
Ini kenapa dipisah?
Iya, ini ada yang busuk. Gak bakalan ada yang mau beli, makanya saya buang.
Bang, ini masih bisa dimakan, masih bisa dipilih.
Sayang aja kalau dibuang, mubazir namanya.
Saya nggak jadi beli yang itu ya, beli yang ini aja.
Soleh, kamu yang bener aja.
Kamu belanja buat Umi, sayurnya harus seger.
Bukan sayur buangan gini kamu beli, gimana sih?
Insya Allah Umi mau menerima yang kayak gitu.
Lagian, ini juga masih bisa diolah kok.
Alah, sok-sokan bilang mubazir.
Bilang aja lo mau cari yang gratisan.
Orang kalau udah pelit kayak Babelo, pasti rezekinya kagak lancar.
Babe nggak boleh gitu.
Pak Haji Mabruk kalau ngomong jangan gitu dong, Pak Haji.
Kalau udah kebeli tapi nggak kemakan, itu namanya mubazir.
Sama dengan pemborosan.
Allah nggak suka orang-orang boros.
Orang boros itu temannya setan.
Emang Pak Haji mau berteman sama syaitan?
Bisa ngajarin orang, ngajarin anak sendiri nggak bisa loh.
Be, Babe gak boleh gitu, Be.
Yang dibilang Soleh itu benar.
Udah deh, kagak usah jalan sama dia. Masa babe sendiri dikatain setan?
Be, ya Allah Be, bukan gitu maksudnya Soleh sama Adul.
Maksudnya mereka itu.
Ya udah dah, kita pergi.
Aduh, Bon, susah banget ya ngembaliin ingatannya si Soleh.
Padahal nih ya, segala macam cara udah kita lakuin.
Tapi kagak balik-balik juga tuh inget.
Gue juga bingung, Per.
Kalau kayak begini terus kita bisa mati kelaparan, Ber.
Pokoknya kita kudu minta tolong sama si Soleh.
Minta tolong sama si Soleh, Bon.
Kan si Soleh udah tobat.
Lo mau ikutan tobat juga?
Ya kagak, Per. Minta tolong kayak gimana ki pokoknya sama si Soleh.
Eh, kita ini kelaparan.
Kali aja kita minta tolong sama Soleh.
Dia minta bantuan ke warga.
Dibilang keluarga miskin juga gak apa-apa dah.
Yang penting makan.
Gak tau orang lagi lemes apa.
Muka kusut banget udah kayak duit ribuan.
Kagak tahu apa kita lagi lapar.
Jadi ceritanya lapar.
Nggak makan dari kapan?
Biasa aja, biasa aja.
Eh, Bon, dengerin gue ya.
Lu juga jadi preman serem dikit kek. Lu kan laki.
Kali-kali nih ya, Bon, kita harus kerjain dia balik. Gimana?
Bener juga tuh, gak kepikiran sama gua.
Ah, emang sejak kapan lo bisa mikir?
Itu bocah mana?
Ya, dia malah tos.
Apa sih?
Celepuk, kalau orang begini nih, orang dewasa begini, itu namanya minta duit.
Malak, malak.
Oh, mau malak. Kirain mau minta-minta.
Malah dibilang minta-minta.
Diam lu, jangan kuping.
Tuh kan, Bon, apa gue bilang? Nih anak tuh ngelunjak.
Lo harus lebih serem lagi.
Eh, susah banget dibilanginnya, lu duit buruan.
Kalau mau duit kerja, dari tadi ngapain duduk-duduk di pohon?
Emang duitnya keluar dari pohon? Tolip aja masih kecil udah kerja terus dapet duit.
Abang-abang udah gede malah-malah anak kecil. Emang kagak malu sama badannya yang gede-gede. Astagfirullahaladzim.
Mau ke mana? Udah kagak usah dikejar.
Yang ada ntar malah makin lapar.
Bener kata lu. Kita timpe aja palanya.
Bun, kenapa RT, Bun?
Siapa yang nimpuk kepala gua ini?
Kalau mau belanja belanja sono, Babe tungguin aja sini ya.
Ya boleh, nih sekalian yang ini nih, nggak apa-apa kok, masukin aja.
Leh, Umi kan ngasih duit sama Soleh buat belanja. Ini kan banyak nih sarung-sarung masih bagus, ngapain ngambil yang bekas?
Abdul tenang aja, ini masih bisa dimakan kok.
Tuh kan, pasti nih Sanusi yang ngajarin pelit.
Waduh, yang jelek diambilin juga tuh.